Itu kita juga evaluasi baik provinsi, kabupaten, kota yang tidak memperlakukan PSBB.
Tapi juga menjalankan kebijakan physical distancing, menerapkan protokol kesehatan secara ketat dalam kehidupan masyarakat sehari-hari.
Oleh sebab itu ini harus diperbandingkan yang PSBB maupun yang non PSBB.
Karena memang ada inovasi-inovasi di lapangan dengan menerapkan model kebijakan pembatasan kegiatan di masyarakat.
Disesuaikan dengan konteks di daerah masing-masing.
Kemudian yang ketiga, mengenai manajemen pengendalian PSBB juga saya harapkan tidak.
Terjebak pada batas-batas administrasi kepemerintahan.
Artinya juga bersifat aglomerasi, penanganan sebuah kawasan besar yang saling terhubung.
Sehingga manajemen antar daerahnya menjadi terpadu, misalnya seperti yang sudah dilakukan Jabodetabek.
Ini saling kait mengkait, sehingga pengaturan mobilitas sosial dari masyarakat.
Bisa terpadu dan lebih baik.
Kemudian yang keempat, berdasarkan data gugus tugas, 70% kasus positif itu ada di Pulau Jawa, 70% kasus positif ada di Pulau Jawa.
Demikian juga dengan angka tertinggi kematian, 82% juga ada di Jawa.
Untuk itu saya minta gugus tugas untuk memastikan pengendalian.
Didasarkan pada data-data lapangan, pelaksanaan lapangan, sehingga keputusan itu betul-betul sebuah keputusan yang benar.
Hati-hati mengenai pelonggaran PSBB.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan sebagai pengantar. Terima kasih.